Sejumlah organisasi massa pada sore ini menggelar aksi demonstrasi bertajuk Aksi 209 Abela Rempang di Patung Kuda Arjuna Wiwaha, Jakarta Pusat.
Untuk mengetahui situasi terbaru, kita langsung tergabung bersama rekan kami dan produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan.
Nampaknya sejumlah pengawasan ketat terjadi di belakang Anda. Seperti apa situasi terbarunya?
Ya, selamat sore Heranov. Betul sekali memang hari ini aksi Bela Rempang 2009 ini digelar di Patung Kuda Arjuna Wiwaha, Jakarta Pusat.
Dan saat ini proses orasi yang tadi disuarakan oleh massa ini sedang break karena memang sedang melaksanakan sholat asar secara berjamaah.
Dan memang dari pantauan kami ini di sini masa itu sudah hadir dari pukul 13 siang tadi dan masih terus berlanjut sampai dengan sore hari ini.
Dan memang jumlah massa tadi yang awal datang itu masih ratusan, namun semakin sore itu semakin ramai.
Dan diperkirakan pada sore hari ini sudah mencapai 1.000 orang masa.
Dan memang sejumlah ormas yang tergabung dalam Gerakan Nasional Pembela Rakyat yang beraksi pada hari ini itu adalah berasal dari Perhimpunan Alumni 212.
Lalu dari Front Persaudaraan Islam atau FPI, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama, lalu ada juga dari komunitas masyarakat Kepulauan Riau yang ada di Jakarta.
Serta elemen buruh.
Dan ini semuanya menyuarakan agar pemerintah menghentikan proyek pembangunan.
Eco City di Rempang.
Dan selain mendesak pemerintah agar menghentikan proyek pembangunan Eco City,
Masa juga meminta agar pemerintah mengembalikan hak-hak masyarakat Rempang yang terdampak penggusuran.
Dan mereka juga menuntut agar Komnas HAM ini segera membentuk tim independen pencari fakta.
Agar bisa mengusut proses pelanggaran HAM yang terjadi pada saat proses penggusuran.
Dan dalam aksinya ini tadi massa juga berorasi bahwa sebetulnya masyarakat Rempang tidak menolak adanya investasi.
Namun mereka minta agar proses investasi ini dibicarakan terlebih dahulu dengan baik-baik.
Dijelaskan dulu bagaimana proses ganti ruginya.
Dan bagaimana proses relokasinya jika memang ini semua sudah disetujui baru bisa dilanjutkan.
Dan memang sampai dengan sore hari ini.
Ini akses lalu lintas itu dari arah Bundaran HI menuju ke Jalan Medan Merdeka Barat menuju arah Istana.
Itu sudah ditutup karena ini di dekat patung kuda ini barikade dari pihak kepolisian sudah dipasang.
Sehingga otomatis kendaraan yang menuju ke arah istana itu sudah tidak bisa.
Jadi untuk jalan alternatif itu bagi pengendara yang ingin melalui daerah sini.
Bisa melalui Jalan Medan Merdeka Selatan, Budi Kemuliaan.
Atau memutar lewat Balai Kota terus lanjut ke arah Pasar Baru Juanda untuk menuju ke arah Harmoni.
Sementara untuk yang ingin ke arah barat itu bisa melalui Tomang.
Dan untuk aparat kepolisian di sini memang cukup banyak informasi yang kami himpun.
Dari Polres Jakarta Pusat ada 1.000 personil yang diturunkan.
Dan sampai dengan sore hari ini proses aksi unjuk rasa.
Rasa masih berjalan kondusif, tidak ada hal-hal yang mengganggu keamanan dan juga ketertiban.
Dan juga arus lalu lintas ini semuanya meskipun ramai tapi tetap arus lintas ini berjalan lancar.
Tidak ada simpul-simpul kemacetan di daerah sepanjang Tamrin HI menuju ke Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan aksi ini akan terus berlanjut hingga nanti pukul 18 nanti.
Dan semoga hingga pukul 18 nanti semua aksi bisa berjalan dengan tertib dan juga damai.
Baik, itu tadi ya.
Warga yang akan melintas hingga pukul 6 sore harus berhati-hati.
Di sekitar Patung Kuda ada aksi massa masih kondusif, kita harapkan masih kondusif sampai sore nanti.
Terima kasih Arief Kurniawan langsung dari Jakarta.